Hari ini Partai Golongan Karya menggelar musyawarah daerah ke-9 DPD Partai Golkar Provinsi DKI Jakarta tahun 2016.
Rencananya akan ada deklarasi dukungan Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar kepada Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama untuk maju dalam Pilkada DKI 2017.
Yoris mengakui adanya dukungan resmi kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok dalam Pilkada DKI 2017 dalam musyawarah daerah kali ini.
Namun apakah Ahok memilih jalur partai atau independen, Golkar tidak mau mendorong atau mengintervensi sikap Ahok.
Rangka menetapkan calon-calon yang di pilkada, itu DPP memberikan kewenangan sepenuhnya kepada daerah. Menurut saya sebetulnya kalau pilgub itu cukup daerah saja. Daerah saja, tinggal DPP kemudian setelah mempertimbangkan dan membaca trennya, ya, termasuk.
Tinggal melanjutkan, sebab meskipun memang Gubernur DKI ini lokasi yang strategis, tapi sebetulnya ya tetap lokal, tetap daerah itu maksud saya.